Jelang pertandingan persahabatan kontra Timnas U19 Jepang.
Sabtu kemarin, Timnas U19 melakukan latihan di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Kedua kesebelasan menjalani sesi latihan terpisah.
Jelang pertandingan yang akan mempertemukan tim nasional U19 Indonesia.
Kontra tim nasional U19 Jepang.
Kedua kesebelasan memantapkan strategi lewat sesi latihan.
Tim Matahari Terbit lebih dahulu menjalani latihan.
Anak asuh Masanaga Kageyama ini memulai sesi latihannya pada Sabtu sore.
Seluruh pemain Jepang dan staf hadir dalam sesi latihan.
Yang diamati langsung oleh pelatih kepala Kageyama.
Sementara itu, Timnas Indonesia melakukan sesi latihan pada malam harinya.
Tim Garuda Nusantara ini berlatih untuk mematangkan strategi bertahan antar lini.
Yang jadi strategi pelatih Bima Sakti menghadapi Jepang.
Mereka mempunyai pemain yang sangat cepat dan mereka akan bermain lebih keras. Mungkin besok akan menjadi pertandingan yang sangat sangat berat.
Buat tim Indonesia, tapi kita akan berusaha menunjukkan yang terbaik.
Laga persahabatan ini akan menjadi ujian internasional pertama bagi Bima Sakti.
Sebagai pelatih setelah menggantikan Indra Syafri pada akhir November 2017.
17 lalu. Dapat informasi sebulan yang lalu kita akan menghadapi tim Jepang.
Menurut saya.
Tim yang bagus. Ini tantangan buat saya.
Saya suka tantangan dan saya akan berusaha semaksimal mungkin untuk memberikan yang terbaik. Dan
Laga uji coba pada Minggu malam ini merupakan persiapan kedua tim.
Untuk menghadapi Piala AFC U19 2018 yang akan digelar pada 18 Oktober.
Hingga 4 November mendatang.
Sebelum menghadapi timnas U19 Indonesia.
Misuki Saito dan kawan-kawan sudah berada di Indonesia.
Sebelumnya, timnas Matahari Terbit ini melakoni laga uji coba kontra Cilegon United.
Dan berhasil berpesta gol dengan skor telak 5-0.
Sementara Timnas U19 Indonesia menelan kekalahan 0-5 di uji coba perdananya.
Melawan timnas U23 pada Rabu lalu.